Uang kuliahku mana? Oh iya, Yul. Ibu lupa. Bentar ya. Kok cuma segini sih, Bu? Mana cukup? Segitu dulu ya,
Yul, uang jahitan ibu belum ngumpul semua.
Alah, ibu tuh suka ngarang deh, katanya janjinya sekarang.
Ada yang lupa ya?
Dari rumah temen, Pak.
Oh, jadi zaman sekarang.
Kalau temen boleh cium-ciuman segala ya?
Kamu pikir Papa nggak tahu?
Papa kenapa sih?
Laras bukan anak kecil lagi, Pa.
Laras berhak pacaran sama siapa pun.
Dan berteman sama siapa pun.
Laras udah gede, Pa.
Karena kamu masih anak papa.
Mulai besok tidak ada lagi pulang malam.
Papa yang akan ngejemput kamu.
Gak usah bohong.
Kamu pikir aku nggak tahu?
Apa sih sebenarnya mau kamu?
Aku tuh udah muak ngeliat tingkah laku kamu yang gak pernah berubah.
Kamu tuh gak kapok-kapok kali ya?
Kamu kenapa sih?
Eh, urusan kamu.
Perkawinan kita sebenarnya hanya untuk tameng melindungi nama baik keluarga kamu.
Aku hanya menuruti kemauan ibuku.
Karena resminya kita sudah bercerai.
Dan aku nggak mau ada orang berbuat zina di rumah ini.
Sekarang, kalau memang kamu mau kembali ke rumah orang tua kamu,
Mas, Mas, maafin Vera ya, Mas ya.
Papa kenapa lagi?
Kok muka papa sedih seperti itu, ah?
Pasti gara-gara Laras lagi ya, Pak?
Enggak, Papa cuma.
Papa itu tadi marahin Laras.
Cuman agak terlalu berlebihan.
Jadi sekarang Papa agak merasa bersalah.
agak merasa bersalah
Udah lah, Pa.
Kalau memang Laras bersalah.
Apa wajar kok malah nangis?
Lagian papa itu nggak perlu merasa bersalah seperti itu.
Papa cuma takut kalau nantinya Laras akan kenapa-napa, Rom.
Papa nggak usah khawatir.
Sekarang yang penting Papa istirahat tidur.
Kamu juga mau istirahat.
Malam, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Cewek lo tuh adiknya Romi kan?
Benar, emang kenapa?
Gue kemarin lupa ngembaliin.
Tapi lu nggak usah khawatir.
Udah gue cuci kok.
Harum lagi. Nih.
Ya udah kalau gitu.
Buat kenang-kenangan gue aja ya.
Nggak dapat orangnya.
Sapu tangannya juga boleh.
Besok kita janjiannya di mana?
Oh, iya.
Udah deh.
Terus kalian mau ke mana nih?
Kalau gitu gue sampai sini aja ya.
Lo gak salah, Ras?
Ya enggak lah.
Soalnya katanya bapak gue warga di sini.
Nih, Jalan Jago.
Kalau gitu kita duluan ya.
Dah.
Sampai besok ya.
Tenang dulu, Gung.
Gawat kenapa sih ya?
Siapa? Gua nggak tahu dan gua nggak ngeliat. Pokoknya gua lihat mobilnya arahnya ke sana kok. Ayo kita kejar dia. Ayo.
Lu nggak tahu siapa yang culik adik gue, hah? Sumpah, Kong. Gua ngeliat.
Orangnya. Tapi Tapi kenapa? Tapi kenapa? Tadi pagi saya Herman nanyain ke gue. Apa Lara